Pelaku pembunuhan terhadap seorang supir taksi online di Sukabumi akhirnya ditangkap polisi.
Selain menangkap pelaku, aparat Polres Sukabumi juga menangkap 3 orang penadah kendaraan milik korban.
Pelaku mengaku menghabisi nyawa korban di Bogor dan membuang jasadnya di Sukabumi.
Kasus pembunuhan yang menimpa Mulut, 63 tahun, seorang pengemudi taksi online.
Warga Kecamatan Pasar Minggu, Jakarta Selatan akhirnya terungkap.
Korban dibunuh oleh ketiga penumpangnya di daerah Leuwiliang, Bogor,
Kemudian jasadnya dibuang di Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi.
Polisi telah menangkap salah seorang pelaku berinisial YA, 22 tahun.
Warga Mampang Prapatan, Jakarta Selatan di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta.
Saat akan melarikan diri ke Jawa Tengah.
Sementara dua pelaku lainnya masih dalam pengejaran kepolisian.
Kepada polisi, tersangka mengaku pada awalnya hanya berniat mengambil mobil korban.
Namun, karena korban melawan, para pelaku kemudian menghabisi nyawa korban.
Pelaku kemudian menggadaikan mobil korban seharga 3 juta rupiah dan langsung melarikan diri.
Saudara YA ini bersama dengan dua rekannya tersebut melakukan eksekusi. Dengan cara modus adalah memesan taksi online atau taksi online yang bisa dipesan melalui aplikasi.
Dan mereka bertemu, kemudian mereka bertemu dan supirnya dihabisi atau dibunuh di daerah Leuwiliang, Bogor.
Atas perbuatannya, tersangka dijerat dengan pasal 340 KUHP.
Tentang pembunuhan berencana dengan ancaman hukuman seumur hidup.
Ahmad Fikri, Sukabumi.